Tapi itu tidak mengurangi.
Ya. Pak Rosan, kalau 2 tahun kemarin itu kan karena pandemi.
Ya kan kasus COVID-nya juga sangat.
Banyak warga negara kita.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
Untuk bertemu dengan.
Keluarga merayakan Lebaran.
Di tanah air.
Kalau tahun ini seperti apa?
Apa cukup banyak yang balik?
Mudik ke Indonesia, Pak?
Ya, kalau yang balik mudik.
Kalau saya lihat angkanya sih tidak banyak gitu ya.
Karena mungkin karena dari Amerika ke Indonesia perjalanannya dengan pesawat terbang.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
Karena memang Idul Fitri ini belum ditetapkan sebagai hari libur nasional juga di sini.
Tetapi di beberapa negara bagian sudah dijadikan hari libur.
Jadi ini diserahkan kepada negara-negara bagian atau state untuk menetapkannya.
Jadi contohnya di New York itu dijadikan hari libur nasional.
Bukan hari libur nasional, hari libur untuk negara bagian tersebut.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
Jadi memang tradisi pulang mudik ini mungkin kalau di Amerika tidak terlalu banyak.
Oke, berbicara mengenai Ramadan, kemudian Lebaran.
Kalau tadi mungkin Pak Dubes juga sempat mendengar pernyataan dari Presiden Biden.
Yang berjanji akan mengembalikan tradisi Idul Fitri ke White House, kembali ke Gedung Putih.
Mungkin karena pada saat pemerintahan Donald Trump itu tidak terjadi ya di White House ya.
Tapi berjanji akan mengembalikan tradisi Idul Fitri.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
Tapi yang kita lihat selama Ramadan kemarin sangat luar biasa ya.
Bagaimana saling menghormati.
Toleransi salah satunya.
Sholat tarawih yang digelar di jalanan Times Square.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
Karena memang di New York itu adalah menetapkan sebagai hari libur.
Tetapi memang kalau saya memantau juga untuk ada 6 masjid yang memang dikelola oleh dan dimiliki oleh masyarakat Indonesia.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
Sholat di masjid tersebut.
Ada yang tiga kali.
Ada yang 4 kali.
Salah ada yang sampai 5 kali.
Dan kegiatan ini dilakukan secara.
Terbuka karena memang di sini persyaratan untuk memakai masker itu sudah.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
Tidak ada physical distancing.
Tidak memakai masker.
Tapi disarankan memang.
Sudah melakukan vaksinasi selama dua kali.
Jadi itu sudah dibebaskan semua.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
Amerika Serikat itu salah satu negara yang betul betul memberikan pelonggaran ya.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
Tadi Pak Rosan sempat sampaikan masker.
Kemudian juga di tempat publik, tempat umum.
Bahkan juga sudah mulai menyelenggarakan acara-acara konser-konser musik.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
Boleh saya sampaikan karena memang kalau penanganan COVID itu di bawah CDC atau Center for Disease Control and Prevention.

dan pembebasan ini disambut sangat sangat gembira

Oleh masyarakat di Amerika Serikat ini karena memang.

Tahun mereka mempunyai keterbatasan untuk melakukan aktivitas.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
Berdasarkan data dari CDC itu.
Dari 80 juta, mohon maaf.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
Sehingga pelonggaran pelonggaran itu sudah diberikan.
Boleh saya sampaikan hampir secara full.
Kecuali mungkin kalau di airport itu.

mungkin kalau di airport itu
mungkin kalau di airport itu
Untuk mengenakan masker.
Mudah mudahan ini menjadi sinyal yang baik ya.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
Pak Rosan Ruslani sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Sekali lagi selamat Lebaran.
Mohon maaf lahir batin.
Salam untuk seluruh warga negara Indonesia.
salam untuk seluruh warga negara indonesia

Salam sehat selalu.
Terima kasih Mbak Tiffany.
Dan sekali lagi mohon maaf lahir.